Ratusan karyawan Freeport Indonesia hingga kini masih melakukan aksi mogok kerja.
Aksi yang sudah dilakukan selama satu minggu ini membuat produksi biji emas dan tembaga milik Freeport terganggu.
Ratusan karyawan tambang biji emas dan tembaga PT Freeport Indonesia di Timika, Papua hingga Selasa masih melakukan aksi mogok kerja.
Aksi mogok kerja ratusan karyawan PT Freeport Indonesia disebabkan karena tuntutan yang diajukan karyawan Grasberg Operation pada pertemuan 3 Juni 2016 lalu hingga kini belum terpenuhi.
Pihak kepolisian yang dipimpin langsung Kapolres Mimika telah memfasilitasi pihak manajemen dengan perwakilan karyawan untuk menyelesaikan permasalahan ini.
Kita sudah sampaikan bahwa ini sudah diatensi oleh Bapak Kapolri dan Bapak Kapolda.
Karena kita harus berpikir bahwa ini kepentingan negara, bukan hanya kepentingan kelompok, individu, ataupun kepentingan perorangan.
Sampai kemarin masih mogok, sampai kemarin. Kemudian hari ini jam 10, nanti rencana akan diumumkan keputusan itu.
Mogok kerja karyawan PT Freeport dari Departemen Grasberg Operation terjadi sejak 24 September 2016.
Permintaan itu diajukan oleh karyawan Grasberg Operation lantaran ada perbedaan pembayaran bonus kerja kepada beberapa departemen di Grasberg.
Selain itu, pihak karyawan juga meminta beberapa rekannya yang masih menjadi karyawan kontrak di rental Trakindo diangkat menjadi karyawan tetap Freeport.